Terus siapa pacar lo sekarang?
Gue gak pernah lihat lo pacaran.
Bukan berarti lu gak pernah lihat gue pacaran, gue gak punya pacar.
Ya tapi siapa pacar lo, Vin?
Bisa habis juga gue sama Rara dihukum anak-anak IPA IPS.
Sebenarnya ada anak IPA namanya Ardi tuh suka sama gue.
Dia kemarin nembak gue.
Jadi terpaksa dong gue bilang gue punya pacar.
Tapi dia nggak percaya.
Karena kejadian kayak gini.
Syukur-syukur kalau dipercaya.
Untuk kali ini aja lo pura-pura jadi pacar gue.
Supaya dia gak kejar-kejar gue lagi.
Nanti kalau dia udah percaya.
Kita udahin pura-puranya ya.
Gue gak mau kayak gitu.
Gue gak mau ada yang salah paham.
Pasti yang dimaksud itu.
Gue pura-pura gak tahu aja deh.
Maksud lo yang salah paham itu siapa, Vin?

Meskipun.
Yaudah kalau ada apa-apa.
Pasti, makasih ya.
Jangan sedih kelamaan lah, cantiknya ntar hilang.
Males deh baca chatnya Opa Davin.
Opa Davin jahat sama Rara.
Jadi si Dewi ternyata pacaran sama Davin.
Lo belum punya pacar kan?
Gue tau kok lo gak punya pacar.
Gue udah punya pacar.
Terus siapa pacar lo sekarang?
Gue gak pernah lihat lo pacaran.
Gue gak percaya kalau punya pacar.
Gue punya pacar, Wi.
Bukan berarti lu gak pernah lihat gue pacaran.
Gue gak punya pacar.
Ya tapi siapa pacar lo, Vin?
Dihukum anak-anak IPA IPS.
Kalau emang lo gak kasih tahu siapa pacar lo.
Gue gak akan percaya.
Kalau lo tuh udah punya pacar.
Kecuali kalau lo ngenalin cewek lo ke gue.
Baru gue bilang sama anak-anak kalau kita tuh gak pacaran.
Semangat lagi.
Eh.

Baru aja saya mau ke ruangan Bapak.
Langsung ke ruangan saya aja sekarang.
Ada apa sih?
Rifki gak ngeliat kita di sini.
Iya, Pak Togar juga.
Kalau Pak Togar lihat tuh.
Kena hukuman deh.
Rifki mau ngapain ya ke ruangan Pak Togar?
Ntar kalau kena hukum.
Kayak lo sama Aldino kemarin bersih lapangan.
Gue gak mau sih.
Udah dia balik aja ke.
Lagian tuh kelas.
Sekarang juga lagi kosong.
PJOK kan gak ada gurunya.
Udah temenin aja gue di sini.
Gue gak mau.
Takut banget kegap sama Pak Togar.
Lo masih mau gak sih?
Outfit yang dari.
Itu loh yang kembaran sama selebgram favorit lo, mau gak?
Tapi kemarin bokap gue janjinya minggu depan.
Kalau gue beliin sekarang,
Ya, tapi ada syaratnya sih.
Temenin gue sekarang, oke?
kayaknya terus terang saja bapak bilang gitu ya
Bapak sangat kecewa kalau kau tidak sungguh-sungguh dalam latihan dance ini.
Jujur ya.
Adalah murid yang berprestasi.
Yang bisa mewakili sekolah kita ini.
Yang bisa mengharumkan sekolah kita ini.
bapak pertaruhkan pekerjaan bapak
Bapak pertaruhkan pekerjaan Bapak.
Pak.
bapak pertaruhkan pekerjaan bapak
Juga sebagai siswa.
Makanya Bapak minta kau seriuslah dalam memenangkan kompetisi dance ini, Rifki.
Rifki, gue percaya sama lo.
Gue aja percaya sama lo.
Masa lo gak bisa percaya sama diri lo sendiri sih?
Seorang Ricky si botol kecap coba.
Udah gini nih, gini gini aja.
Jadi mending sekarang kita ke Pak Togar.
Kita latihan depan Pak Togar biar rasa nervous lo itu sedikit berkurang. Gimana?
Saya sama Michelle serius, Pak, untuk memenangkan kompetisi dance ini.
Tapi mohon maaf Pak, saya nggak bisa ngedance di depan Bapak sekarang.
Nah, masalah menang atau kalahnya besok, ya itu kan sudah takdir Tuhan, Pak.
Tapi saya siap untuk menerima segala konsekuensinya, Pak.
Kau saja tidak yakin dengan dirimu.
Bagaimana dengan orang lain?
Rifki, apa sih yang mengganjal di hatimu?
Coba kau kasih tahu bapak.
Jangan sungkan-sungkan, kasih tahu Bapak apa sih yang mengganjal.
Nih, besok itu sudah hari H.
Kau harus bisa berusaha memenangkan dance itu, macam mana sih?
Gak mungkin kan gue ceritain kalau gue demam panggung sama Pak Togar.
Rifki, Bapak minta jangan pernah kalian berdua mengecewakan saya.
Siap, Pak Togar. Saya sama Michelle pasti berjuang sungguh-sungguh dan yang terbaik buat besok.
Kok pakai tapi?
Hatiku tadi udah senang, tiba-tiba tapi.
Iya, Macam mana sih?
kecemana sih kau
Saya punya satu permintaan, Pak.
Apalagi si Rifki, apa coba-coba apa permintaan kau?
Kau kasih tahu bapak.
Jangan kau ragu-ragu macam itu. Kau.
Yang mengganjal kasih tahu Bapak apa?
Jadi gini, Pak.
Sebenarnya dance ini hal yang memalukan bagi saya, Pak.
Nah, saya kepengen anak-anak di sekolahan ini gak ada yang tahu, Pak.
Kalau saya sama Michelle tuh ikut kompetisi dance ini.
Lah ya. Yes. Nah, saya